Ya, ya begini karena anak-anak kan lagi nggak ada.
Pantesan anak anak Bu Aminah itu sehat sehat.
Kandungan Bu Aminah itu kuat, sudah terlatih.
Berarti saya harus banyak belajar nih sama Bu Aminah.
Terpaksa, Bu, nggak ada pembantu.
Lu kelamaan sih ah.
Nah gitu dong.
Maaf, bukan muhrim.
Salam.
Gak usah, gue aja.
Udah telat nih kayaknya nih.
Lu sun aja biar gua.
Lah, ya ke sono bukan kemari.
Bu Aminah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Saya mampir aja, Bu, mau main, saya mau belajar.
Belajar? Mari, mari, mari masuk. Oh iya.
Ibu dari rumah?
Udah, saya habis nganter pulang Guntur.
Mari.
Ya, gini nih, Bu. Kalau anak-anak udah berangkat, baru saya bisa mulai kerja.
Ibu jangan ke sini.
Ibu di dalam aja, di ruang tengah, ya.
Justru saya ke sini itu mau belajar sama Bu Aminah.
Bu Aminah kan udah hamil 4 kali.
Saya mau tahu gimana ibu ngejalani masa kehamilan, Bu.
Ibu Puput bisa aja.
Saya dengar Bu Amina pinter masak.
Aduh, Ibu Puput bisa aja.
Oh.
Oh, potongannya harus kecil-kecil.
Paham saya sekarang.
Ya, karena anak saya banyak, Bu, dan saya harus berhemat.
Saya senang deh, Bu. Baru sebentar di sini saya udah dapat ilmu banyak dari Bu Aminah.
Beneran, Mat. Kaya banget.
Saya sudah tahu.
Ramuan rahasianya Maipah.
Saya sudah tanya sama orang.
Namanya daun kari.
Metik di mana, Mas?
Lo tuh yang maling.
Gue mau mendingan.
Istilah kate, maling kepepet.
Itu maling berencana.
Sampean kalau dendam jadi pintar, Mat.
Yuk, lu ikut gua.
Sampean mau ke mana?
Nyari Ustadz Kondang.
Ya udah, Nya pulang dulu.
Jangan.

Ada yang ketinggalan.
Jangan lupa tuh semuanya lo undang.
Yang dicondet.
Yang di Kemayoran.
Yang di Tanah Abang juga.
Ya, jangan lupa ya.
Ya dah, pamit dulu ya.
Lo kasih tahu sama dia.
lo kasih tau sama dia ya biar nyampe ke rumahnya si loyo
Gua mau bikin pesta 7 hari 7 malam.
Speakernya gua adepin ke rumahnya si Loyo biar kagak bisa tidur.
Iya, Abah. Ya, sono anterin dulu nya. Din, ayo.
Keduluan gue deh ah.
Ibu ngerjain.
Semuanya ini sendirian, Bu?
Ya begini, karena anak-anak kan lagi nggak ada.
Anak-anak Bu Aminah itu sehat-sehat.
Kandungan Bu Aminah itu kuat.
Berarti saya harus banyak belajar nih sama Bu Ami.
Nah.
Kepaksa, Bu.
Nggak ada pembantu.
Assalamualaikum, Pok.

emot ngambil akar apa aja ya
Ngobrolnya dalam aja.
Bentar, Pok. Ada Bang Muhyiddin nggak?
Udah gak apa-apa, masuk aja. Ayo.